Ya, dan untuk mengetahui informasi terkait dua orang dari jaringan Santoso yang tewas tertembak Senin malam.
Kita terhubung melalui sambungan telepon dengan produser lapangan CNN Indonesia, Jafar Gebuah di Palu, Sulawesi Tengah.
Jafar, sekarang pertanyaan berikutnya adalah tentang bagaimana kelanjutan dari kelompok Santoso ini.
Kita tahu bahwa Santoso ini juga sekarang ini memiliki beberapa kepercayaan.
Ada dua orang kepercayaan Santoso yang diperkirakan akan menjadi penerusnya begitu.
Bagaimana Anda melihat ini, Jafar?
Good morning, Prabu dan Ratu.
Seperti yang diketahui bahwa selain Santoso, ada dua Amir Mujahidin yang diakui oleh kelompok Mujahidin Indonesia Timur selama ini.
Mereka adalah Ali Kalora dan Basri alias Bago.
Terpidana terorisme yang lari dari lembaga pemasyarakatan Ampana.
Kabupaten Tojo Una-Una, Sulawesi Tengah.
Pada sejak awal juga polisi sudah memastikan bahwa selain Santoso,
Dua orang ini lagi yang justru akan menjadi amir Mujahidin sepeninggal Santoso.
Namun banyak yang mengatakan bahwa baik Ali Kalora maupun Basri Elias Bagong.
Pengaruhnya tidak sebanding dengan Santoso yang mampu merekatkan faksi-faksi dalam kelompok Mujahidin Indonesia Timur.
Jafar, operasi Tinombala ini akan dilanjutkan kemudian hingga bulan Agustus nanti.
Apa kemudian target dari operasi ini?
Sampai saat ini masih ada sekitar 19 orang yang merupakan anggota kelompok Mujahidin Indonesia Timur.
Yang selama sejak beberapa tahun terakhir ini bergabung dengan kelompok Santoso dan melakukan gerilya.
Di Lembah Napu dan Gunung Biru. Mereka masih akan terus.
Sesuai penegasan Kepala Kepolisian Daerah Sulawesi Tengah Brigjen Rudi Supriyadi pada beberapa kali kesempatan bahwa seluruh kelompok ini akan tetap ditangkap. Kalau mereka menyerahkan diri akan diterima, dan namun bila mereka menolak, mereka akan ditindak dengan hukum yang berlaku. Baik, Jafar Gebua, terima kasih atas informasi Anda.
Kita masih terus mengikuti perkembangan dari identifikasi pria.
Yang diduga Santoso, tadi Jafar sudah mengatakan bahwa jenazah diperkirakan akan tiba.
Sekitar pukul 15 waktu Indonesia Tengah dan akan dibawa ke Palu pada pukul 16 waktu Indonesia Tengah.
Untuk kemudian diidentifikasi.
Sementara itu identifikasinya sendiri ini akan memakan waktu 3 hingga 5 hari.
Kita akan terus mengupdate begitu ya nanti.